Presiden Joko Widodo menegaskan pembebasan Abu Bakar Ba'asyir hanya akan dilakukan melalui opsi bebas bersyarat.
Ini yang menjadi alasan sikap pemerintah memilih opsi mengkaji ulang rencana pembebasan narapidana kasus bom Bali itu.
Presiden menjelaskan sesuai dengan undang-undang, ada sejumlah aturan yang harus dipatuhi.
Seperti pernyataan setia pada Pancasila dan NKRI.
Pembebasan bersyarat bagi seorang narapidana telah diatur dalam Peraturan Menteri Hukum dan HAM Nomor 03 Tahun 2000.
Ada sistem hukum, ada mekanisme hukum yang harus kita lalui.
Ini namanya pembebasan bersyarat.
Bukan pembebasan murni, pembebasan bersyarat.
Nah, syaratnya itu harus dipenuhi.
Kalau enggak kan saya enggak mungkin nabrak. Ya kan?
Contoh, setia pada NKRI, setia pada Pancasila, itu basic sekali itu, sangat prinsip sekali.
Ya, saya kira jelas sekali ya.
Sementara itu, Menteri Pertahanan meminta Abu Bakar Ba'asyir mengakui Pancasila sebagai dasar negara.
Dan mengikuti prosedur administrasi hukum yang berlaku.
Menurut Menhan, pengakuan terhadap Pancasila adalah wajib bagi setiap warga negara.
Sekaligus memiliki implikasi khusus bagi yang menolaknya. Orang mau khilafah. Apa?
Bagaimana pengertian saja.
Karena negara Pancasila.
Ya kan nggak Pancasila ya keluar dari sini.
Ya itulah, dibebaskan ya keluar dari sini.
Ya, ini negara Pancasila gimana?
Jadi kalau orang tidak Pancasila di sini numpang.
Kalau numpang sebentar aja, jangan lama-lama, rugi negara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.